Yang pertama, pengembangan ekosistem industri tadi sampai dari nikel sampai
Yang biar lebih-lebih mewah untuk lebaran bahan-bahan organza gitu.
Pesan Mas Dika juga sama Mia. Oke.
Tetapi karena mungkin dia tidak tahan.
Detailnya pembahasan kita selanjutnya.